Tetapi kemudian sangat berpengaruh juga pada proses metabolisme lainnya.
Dan cepat menguras energi ketika memainkan atraksi barong.
Karena grassroots kita tuh dari sisi UMKM ini kuat.
Alhamdulillah belum ada permintaan, cuman kan kalau di sini mesti kena rame.
Langkah pertama membantu orang yang tersengat listrik adalah
Menurut pembuat keris yang juga sesepuh desa di Aeng Tong Tong, Hasbullah.
Agar satu sama lain terlibat di dalamnya untuk terus diedukasi menjadi sebuah bagian dari proses pembuatan keris.
Ia kerap menggunakan jasa para penjahit di sini untuk membuat beragam busana wanita.
Ya, betul sekali. Memang ada beberapa titik potensi kepadatan seperti di rest area.
Karena ada Coppa Italia juga kan. Oh, iya. Ada Coppa Italia, belum lagi aku dipanggil juga ke U19 nya juga.
Ini namanya Preti. Dia dulu tuh dibuang orang di satu sekolahan.
Masing-masing bersedia mundur satu langkah ke.
Yahudi gitu dan seterusnya dan seterusnya.
Allora, before my job is win the race in.